Diduga karena keracunan ikan buntal, tiga warga Tempusari Lumajang, Jawa Timur tewas usai menjalani perawatan medis.
Delapan korban lain masih menjalani perawatan intensif karena kondisinya kritis.
Tiga pelajar SMP tewas setelah memakan ikan buntal yang mereka dapat di pesisir pantai selatan Tempur Sari.
Delapan korban lain yang juga memakan ikan tersebut kritis dan masih menjalani perawatan intensif.
Para korban menemukan ikan tersebut saat memancing di pesisir pantai selatan guna mengisi liburan.
Sebelumnya para korban sempat merekam proses pembersihan kulit dan pengolahan ikan buntal melalui kamera telepon seluler salah satu korban.
Dalam video tersebut, terlihat para korban tengah menguliti daging ikan buntal yang selanjutnya dimasak dan dimakan beramai-ramai. Ceritanya kan waktu itu anak-anak ini memancing, menemukan ikan yang dibuang oleh nelayan, terus dibawa pulang, dimasak di rumahnya. Itu jenis ikan apa namanya? Ikan buntal. Ikan buntal. Iya. Itu lokasi mancing mereka di mana?
Di Pasir Putih, di Pantai Selatan. Pantai Selatan ini. Pak, itu berapa total korban?
Korbannya ada 11, yang meninggal 3 orang.
Warga Tempurejo sama Purworejo.
Tempurejo ada 2, Purworejo sisanya Purworejo.
Kebetulan itu ada ikan yang diamparkan oleh ombak.
Jadi keadaan sudah mati.
Nah, itu ponakan saya itu tidak mengerti, Pak, kalau itu istilahnya mendemi namanya apa, Pak.
Sing penting entuk iwak gede.
Nah, niki dibruncah bersama-sama.
Nah, ternyata ulam itu ngandung racun, Pak.